Sepak bola nasional, menonton Persebaya di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya kini tidak lagi merepotkan.
Lahan parkir sudah disediakan sehingga supporter tidak lagi menaruh kendaraan di pinggir jalan dan menyebabkan kemacetan.
Ribuan supporter Persebaya Surabaya atau Bonek sekarang bisa nyaman berangkat ke Stadion Gelora Bung Tomo, kandang klub Persebaya.
Seperti yang terlihat jelang pertandingan Persebaya versus Perseru Serui dalam lanjutan Piala Presiden 2018.
Kendaraan supporter dengan leluasa masuk ke dalam area stadion tanpa terhalang kemacetan.
Tidak ada lagi kendaraan yang parkir sembarangan di dekat stadion seperti laga-laga Persebaya sebelumnya. Lebih leluasa ini karena udah banyak, meskipun nggak banyak ya, tapi udah banyak dikit perubahan lah untuk akses menuju GBT. Tapi kalau bisa.
Kecewa. Kini ada beberapa lahan parkir yang disiapkan untuk menampung kendaraan supporter.
Salah satunya parkir khusus mobil yang bisa menampung 300 mobil.
Polisi juga menyiagakan 2.400 petugas yang mengamankan setiap pertandingan di Piala Presiden ini.
Kita menyiapkan lapangan parkir di dalam, ya. Semua parkir di dalam.
Kita juga termasuk melibatkan masyarakat di sini supaya ikut membantu.
Kalau dalam sudah penuh, baru kita parkirkan di kantong-kantong parkir yang ada di sini.
Polisi juga menjanjikan pemeriksaan ketat.
Pada barang bawaan supporter untuk mencegah masuknya benda-benda berbahaya ke dalam stadion.